Apaan sih, Mas? Nggak, lepasin nggak? Lepasin, Mas.
Kamu ikut sama aku. Kita pergi.
Kita cari dokter kandungan buat gugurin kandungan kamu.
Ngapain kamu peduliin sama suami kamu yang gak becus itu?
Enggak, apa sih, Mas? Enggak.
Mas, lepasin, Mas. Aku itu lagi sakit, kamu lihat aku lagi diinfus.
Oh, yaudah, dibawa aja.
Enggak sih, lepasin. Lepasin.
Mau apain tante?
Kamu lagi, kamu tuh apa-apaan sih ikut campur urusan orang dewasa?
Apa salah kalau aku tanya?
Kamu itu nggak nanya, tapi kamu menuduh.
Asal kamu tahu ya, aku akan mengusir siapa pun yang membuat aku marah.
Mas, maksudnya Mas apa?
Bapak! Bapak lepasin ibu, apaan sih, Pak? Lepas, Karin. Bapak! Ayo kamu keluar. Ayo keluar. Pak, lepasin ibu, Pak! Keluar!
Wih. Asap lagi. Ah, pantes aja air radiator.
Habis.

Bapak bisa.
Sih kalau marah itu nggak main fisik, Pak.
Kamu gak usah ikut campur.
Gimana aku gak ikut campur, Pak.
Jelas lah aku ikut campur, Pak. Aku punya hak.
Jadi sekarang kamu mau apa?
Kamu mau seperti ibu kamu?
Yang namanya laki-laki itu nggak boleh berlaku kasar sama perempuan.
Kalau dia berlaku kasar sama perempuan.
Itu namanya pengecut, Pak.
Kamu jangan kurang ajar.
Dasar anak nggak tahu diri kamu.
Dari ujung rambut kamu sampai ujung kaki.
Bapak semua yang biayain.
Hasil keringat Bapak, ngerti kamu?
Tapi emang bener Bapak tuh pengecut.
Ada apa, Bu?
sebentar gak apa apa ini
Ibu nggak apa-apa.
Kenapa sih ibu ini masih betah aja punya suami seperti dia?
Orang habis.
Para masalah.
Mau minta air. Ya udah, lo duduk dulu di situ ya. Gue ambil obat dulu ke dalam.
Cepetan, cepetan. Iya, mau ngobatin.
Udah, duduk sini dulu ya.
Mbak, saya mau ketemu sama penyiar yang namanya Gibran.
Wah, kalau jam segini belum ada yang datang, Mas, penyiarnya.
Kalau Mas mau ketemu sama penyiarnya, nanti datang lagi aja ke sini jam 7.
Gue udah jauh-jauh ke sini, tapi gue gak boleh nyerah.
Mau sampai tengah malam pun, gue bakal nungguin.
Gue harus tahu kayak apa orang yang udah coba-coba rebut Wulan dari gue.
Ya udah, makasih ya, Mbak.
Gue ke kantin dulu ya.
Mau beli rujak titipannya mama.
Yaudah gue temenin aja.
Eh, gak usah, lo duluan aja. Gue bisa sendiri kok.
Lagian Tante Ulfa tuh mau pulang, lo temenin mama dulu ya.
Kamarnya kamar apa?
Di sebelah sana. VIP Melati nomor.
Kalau lu ada apa-apa, lo telpon gue.
Atau teriak nama gue.
Gue pasti ada di sana.
Iya, apaan sih? Gue cuma mau ke kantin.
Gak usah berlebihan deh.
Iya, diperhatiin juga.
Makanya kalau jalan lihat-lihat.
Ingat ya, Tiana.
Kamu itu harus pikirin Mas Avandi sama Devon.
Kalau sampai Andika tahu anak yang kamu kandung itu bukan anak dia.
Itu sama aja kamu bikin Mas Avandi sama Andika bertengkar.
Kalau gitu Mbak pulang dulu.
Apa yang harus aku lakukan?
Mas, kamu ngapain Mas di sini?
Tolong kembaliin hasil USG aku, Mas.
Kembaliin sama aku, Mas.
Suami kamu aja gak peduli sama kamu.
Yang ada cuma aku.
Aku yang udah kamu sia-siain.
Kalau sampai Mas Gunawan lihat bahwa usia kandunganku sudah 8 minggu.
Semuanya bisa runyam.
Mas, aku mohon tolong kembalikan hasil USG aku, Mas.
Kamu nih kenapa sih?
Kita cari dokter kandungan buat gugurin kandungan kamu.
Ngapain kamu peduliin sama suami kamu yang gak becus?
Enggak, apa sih, Mas? Enggak.
Mas, lepasin, Mas.
Kamu lihat aku lagi diinfus.
Enggak sih, lepasin.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Ikut campur urusan orang dewasa.
Kamu pergi dari sini.
Kamu gak punya hak di sini.
Kalau kamu gak mau pergi juga.
Aku akan menyesal.
Tiana.
kumra productive untuk ke mu
Pergi-pergi.
Mau sok.
Mas, Mas, udah Mas, bikin.
Mas! Suster! Suster, tolong panggil satpam! Suster! Suster!
Mas, udah cukup hentikan. Satpam, satpam.
Ini kan ruangannya Mama.
Satpam ngapain masuk ke ruangannya mama?
Pak, Pak, tolong. Ada apa, Pak? Pak, ada pengacau di ruangan saya, Pak.
Ini dia Pak, makasih ya, Pak.
Bangun. Bangun kami. Pengacau, kamu bilang aku pengacau.
Kamu bilang aku pengacau? Iya.
Aku mohon, Mas, tolong jangan pernah ganggu aku lagi.
Kamu perlakukan aku kayak gini.
Tega kamu ya. Kamu anggap aku ini apa?
Kamu anggap aku ini apa?
Ingat ya, Non. Aku nggak akan berhenti sampai di sini.
Aku pasti akan datang lagi.
Jangan-jangan ada apa-apa.
Ma, ada apa ini?
Cowok tadi siapa, Man?
Cowok tadi itu siapa?
Saya.
Maaf banget ya.
Bokap gue tadi.
Sebagai seorang laki-laki.
Mukanya tuh harus lebam.
Nggak boleh halus-halus.
Biar maco dikit.
Sekarang gue tau, Rin.
Luka lebam lo kemarin itu dari mana?
Lagi sama Samuel.
Dia ada di mana? Eh, itu handphone lo bunyi. Ayo.

Halo. Halo Sam, kamu udah